Gara-gara kesal diperlakukan kasar, seorang pemuda di Surabaya tega menghajar kakak iparnya hingga tewas.
Korban tewas setelah berulang kali dihantam alas pencacah daging oleh pelaku.
Subianto, warga Jalan Krakatau, Surabaya, Kamis sore tewas mengenaskan setelah dihajar oleh adik iparnya sendiri, Anton.
Perkelahian berujung maut ini bermula saat korban memanggil Anton dengan nada kasar.
Korban juga diketahui sempat memukul wajah pelaku.
Tak terima dengan perlakuan kasar korban, sang adik ipar langsung naik pitam.
Tanpa banyak bicara, pelaku kemudian mengambil talenan daging dan memukul kepala korban berulang kali hingga akhirnya tewas.
Polisi saat ini masih menyelidiki motif penganiayaan berujung maut tersebut.
Namun diduga kuat perkelahian terjadi akibat dendam lama karena korban pernah diusir oleh pelaku dari dalam rumah.
Motifnya dulu tahun 2016 bulan Februari.
Februari, Saudara Agung pernah mengusir korban.
Padahal rumah itu adalah rumahnya korban.
Ada luka di kening sebelah kiri, sebelah kanan, sama memar-memar di pipi.
Untuk kepentingan penyidikan, jenazah korban dibawa ke kamar jenazah RSUD Dr. Sutomo Surabaya untuk diotopsi.